Serbu diskon hanya di Motion Pay.
Agar tidak mengganggu semua orang.
Tapi masalahnya sekarang yang terjadi.
Keisha pergi bersama papa.
Gue yang datang duluan.
Harusnya kan gue yang masuk.
Gue gak mau ada keributan.
Gue emang gak tahu.
Lo yang bikin Keisha meninggal.
Karena lo gak pernah becus buat jaga Keisha.
Anda pasti tahu persis.
Di hari kecelakaan itu.
Saya punya niat untuk tes DNA Keisha.
Itu untuk membuktikan kalau Keisha itu anak saya di hadapan Anda.
Dan untuk menjadikan bahan laporan.
Kalau Anda masih aja mengganggu keluarga saya.
Tiba-tiba di hari itu.
Anda pasti punya andil di sini.
Jangan pernah lempar batu sembunyi tangan ya.
Keisha kayak gitu tuh gara-gara lo.
Keisha itu anak lo apa bukan?
Makanya lo pengen tes DNA kan?
jadi jangan pernah nuru gue nih
terima kasih ya
Aku
Selamat siang, Pak Polisi.
Kalau boleh saya tahu, ada keperluan apa ya, Pak?
Kami ke sini mau bertemu dengan Bu Andin.
Bapak boleh silakan duduk sambil nunggu Mbak Andin.
Terima kasih.
Maaf sebentar saya panggilin Mbak Andin dulu ya Pak ya, saya tinggal ya.
Tiba-tiba nggak ada angin, nggak ada hujan.
Kok ada polisi datang ya ke rumah?
Apa sih?
Ya, masuk Ki.
Itu di ruang tamu ada dua orang dari kepolisian, katanya cari Mbak Andin.
Saya mau nanya soal kecelakaan itu deh.
Ya, mungkin kepolisian mau tanya-tanya, menyelidiki lebih lanjut soal kecelakaan itu. Temuin aja.
Eh, kamu juga bisa tanya sekalian soal handphone kamu. Ya.
Mau ikut gak, Ma?
Sebelum bikin minuman buat polisi, handphone saya.
Mama mau besuk Elsa juga.
Kamu lagi nunggu siapa, Nok?
Nggak nunggu siapa siapa, Pak. Tadi.
Aku kedapatan kalau Ricky mau besuk Elsa.
Sekarang udah pergi. Kabur.
Kenapa dia kabur?
Ya karena aku sempat bicara empat mata sama dia.
Aku bilang ada kecurigaan aku kalau dia terlibat pada kecelakaan hari ini.
Karena ini menyangkut keinginan aku untuk tes DNA Keisha.
Ya harusnya kamu gak melakukan tes DNA itu sih, No.
Mama tidak terganggu dengan kehadiran Ricky.
Setiap kali aku ketemu dengan Ricky.
Ada aja emosinya.
Belum lagi kemarin Keisha sempat diculik.
Dengan aku tes DNA.
Itu barang bukti aku, Ma.
Untuk ngejebak dia.
Lewat jalur hukum.
Iya.
Bikin laporan dulu kalau kita mau besuk Elsa.
ya aku masuk duluan ya
tentang tentang tentang
Ya.
Papa mendukung kamu.
Untuk mencari kebenaran.
Kamu harus bisa ikhlas.
No, papa duluan ya.
Kan mama tadi udah ngisi formulir.
Jadi udah di dalam mungkin.
Aku nunggu di sini aja, Pak.
Ya, bentar ya.
Padahal sedari awal.
Keinginan aku untuk tes DNA.
Hanya untuk menyerang Ricky.
Agar tidak mengganggu semua orang.
Sekarang yang terjadi.
Keisha pergi bersama papa.
Harusnya gue bisa cuek nih.
Gue yang datang duluan.
Harusnya kan gue yang masuk.
Gue gak mau ada keributan.
Ntar yang ada si Elsa.
Nge-blacklist gue lagi.
Tapi kasihan juga Elsa.
Dia benar-benar kehilangan Keisha.
Ya walaupun gue penyebab.
Kecelakaan itu.
Tapi nggak ada yang boleh tahu.
Biar aja Nino yang merasa bersalah.
Mumpung Nino di lapas.
mungkin sekarang gue ke kantor dia
Gimana kondisi kamu, baik?
Ya gimana aku mau baik-baik aja sih, Ma.
Aku udah gak ada Keisha.
Aku udah gak bisa meluk dia lagi.
Sayang.
Semalaman aku gak bisa tidur.
Gelap di.
Sayang.
Ingatlah Keisha di dalam kebaikan.
Jangan pikir yang aneh-aneh, nak.
Justru itu akan mengganggu pikiran kamu.
Langsung kirim doa.
Aku tahu itu semua.
Tapi.
Aku yang ngejalaninnya.
Berat.
Berat banget buat aku.
Ingat Papa ya.
Selalu kirim doa.
Sampai jumpa.